Tapi kalau nanti Pak Jokowi mesti ada menterinya.
Orang kita pemenang dua kali.
Betul apa tidak?
Tadi Ibu Mega kan menyampaikan.
Ya jangan 4 dong.
Tapi kalau yang lain dua.
Dan PDI 4 kan juga sudah dua kali.
Jadi kalau nanti yang lain 3,
Belum tentu juga.
Tapi yang jelas.
Independensi dan juga hak prerogatif untuk menyusun dan juga memilih nama-nama menteri di kabinetnya. Namun di tengah gemuknya partai koalisi.
Pada hari ini, apalagi kalau nanti ada lagi yang baru masuk begitu, dan tekanan dari ketua umum para partai politik untuk jatah kursi menteri, masihkah Jokowi leluasa memilih menteri?
Atau posisi Jokowi hari ini sudah terkunci?
Karena adanya intervensi dari partai koalisi.
Yang belum apa-apa sudah kemudian.
Meminta jatah kursi menteri.
Kita masih coba diskusikan soal itu.
Kalau beberapa hari lalu kita masih
Mendiskusikannya bersama dengan internal partai politik.
Baik dari PD Perjuangan atau mungkin di luar.
Atau partai partai koalisi Pak Jokowi.
Dari pihak pihak eksternal.
Yang kemudian juga melihat.
Dinamika politik yang terjadi.
Dalam arena kongres dan juga setelahnya.
Dan juga implikasi implikasinya.
Saya akan kenalkan tiga narasumber saya malam hari ini.
Sebelah kiri saya sudah ada Mas Silly Agung Wasesa.
Selamat malam, Mas Silih.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan di tengah sudah ada Mas Budi Setiarso.
Pemred dari Koran Tempo.
Mas Budi, selamat malam. Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan yang paling ujung sudah ada Pak Ali Munhanif.
Akademisi dari Ilmu Politik dari UIN Jakarta.
Pak Ali, selamat malam.
Selamat malam, Mas Renhat.
Bapak-bapak sekarang kita masih membahas soal.
Berangkat dari arena Kongres PDI Perjuangan sebetulnya.
Banyak berpengaruh terhadap koalisi Pak Jokowi.
Termasuk juga kursi menteri dan lain sebagainya.
Saya ingin mulai dari yang paling dasar dulu.
Dari Mas Silih dulu.
Ketika kemudian Bu Mega menyampaikan secara gamblang.
Di depan Kongres, begitu di depan Pak Jokowi.
Mengatakan bahwa emoh cuma 4.
Minta yang paling banyak.
Dari bacaan Anda.
Mungkin bisa kita lihat juga secara semiotik.
Atau apa yang sebetulnya ingin disampaikan?
Ibu Mega kepada Pak Jokowi.
Dan juga kepada.
Pak Jokowi juga dan juga.
Orang orangnya banyak, itu apa yang ingin disampaikan?
Jadi sebetulnya kan ini yang menarik.
Jadi ini kongres.
PDIP yang paling tersurat.
Bukan lagi tersirat aja gitu.
Karena disampaikan ketika ada.
Tamu-tamu dari ketum partai yang lain.
Jadi ini yang akan jadi.
Obrolan panjang sebetulnya.
Ketika ada tamu lain datang.
Etika politis kemudian nanti akan menjadi berkembang ke mana nih?
Karena seolah-olah ngundang tamu cuma pengen bilang.
Eh, lu bukan.
Nah, ini yang harus justru dilihat.
Jadi yang terkunci itu sebetulnya bukan.
Tapi ketum partai yang lain.
Kemudian mereka akan ngerasa.
Ya, gue harus rebutan nih.
Yang kedua, kenapa kemudian
Ini karena pertama kali.
PDIP bilang secara tersurat.
Karena biasanya kan secara tersirat gitu ya.
Kemudian mainnya juga.
Setengah kamar gitu.
Tapi kan kemungkinan memang di bawah.
Sedang terjadi rebutan yang luar biasa nih.
Sehingga Bu Mega perlu menegaskan Bu Mega perlu menegaskan gitu.
Ya kalau yang lain dapat dua.
PDP 4 kan cukup berarti itu apa?
Itu maksudnya Pak Jokowi apa yang Anda baca di situ?
ya itu sebetulnya pengen menyelamatkan posisi kan
ya pengen menyelamatkan posisi kan karena itu itu yang saya ingin menelanakan ya itu sebetulnya pengen menyelamatkan posisi kan
Karena yang terjadi di belakang kan sebetulnya.
Mungkin kita banyak yang tahu gitu.
Ini kementerian kemungkinan akan lebih besar lagi.
Atau akan tetap gitu kan.
Bukan karena kebutuhan nih, tapi.
Dalam arti bukan karena kebutuhan pemerintahan gitu.
Tapi akomodasi yang harus.
Yang harus dilakukan.
Jadi pesannya Ibu Mega mungkin menunjukkan bahwa kita punya power begitu ya?
Pdi Perjuangan punya power.
Terhadap koalisi, terhadap juga Pak Jokowi.
Mas Budi, menjadi wajar tidak?
Ketika kemudian PD Perjuangan meminta kursi paling banyak.
Mungkin secara fatsun ya sah.
Partai pemenang dan lain sebagainya.
Bacaan dari Mas Budi dan juga.
Mungkin redaksional dari Koran Tempo seperti apa melihat?
Kalau kita lihat ya, memang ini kan semacam memberi konfirmasi.
Terhadap apa yang terjadi di.
Selama ini di ruang-ruang tertutup gitu ya.
Selama ini jelas semua partai.
Pengen mendapatkan posisi yang lebih.
Tidak hanya PDI saya kira.
Bahkan terakhir kan juga mereka berusaha untuk.
Satu lawan politik mereka di pemilihan presiden.
Nggak ada salahnya juga.
Yang justru kita lihat kan sebenarnya.
Bukan jumlahnya, tapi apa yang mereka minta.
Kalau kita lihat dari informasi.
Yang lebih dalam, mereka tidak sekedar menyebut.
Atau 10.
Tapi posisi posisi yang.
Sangat kunci. Misalnya ada.
ISDM, ada BUMN.
Tidak hanya Sudah menjadi incaran.
Tidak hanya basah secara sumber daya.
Finansial ataupun sumber daya.
Pos pos yang menjanjikan penambahan konstituen.
Pertanian saya kira tidak hanya PDI yang menginginkan.
Beberapa partai saya tahu.
Mereka mengincar posisi yang sama.
Denpasar itu adalah.
Satu konfirmasi yang selama ini.
Hanya muncul di ruang ruang tertutup.
Sekarang diucapkan secara terbuka oleh.
Itu lebih baik tidak sebetulnya kalau dalam
Etika politik kita atau sebaliknya?
Kok belak-belakan sekali ini? Saya kira.
Ini tafsir ya bahwa.
Bu Mega ingin menegaskan bahwa.
Ya memang sudah seharusnya PDI.
Pemilu tahun ini mendapatkan posisi.
Pemerintahan yang lebih kuat.
Nah, apakah ini berbanding lurus dengan
Kebutuhan publik misalnya.
Itu kan mesti didiskusikan lagi.
Meskipun kita mesti catat juga.
Bahwa tiket Pak Jokowi.
untuk pemilihan presiden dua ribu sembilan belas
Ini sebenarnya dipakai.
Dari hasil pemilihan legislatif.
Nah, ya nanti tergantung partai-partai ini.
Bernegosiasi seperti apa.
Kalau kepentingan saya bagaimana publik.
Tidak dirugikan dengan.
Publik tidak dirugikan, itu intinya ya begitu.
Kalau menurut saya.
Tentu saja ini harapan.
Kalau partai kan kepentingannya berbeda.
Mereka ingin mendapatkan jatah yang lebih besar.
Kue yang lebih gede.
Dan mereka berkepentingan untuk.
Memenangkan pemilu berikutnya. Baik, Pak Ali.
Apakah dalam situasi hari ini
Dengan konteks politik hari ini.
Setelah kongres kemarin kita lihat secara.
Tersurat langsung tadi Mas Azil katakan.
Saat ini sudah terkunci sebetulnya, Mas, oleh partai-partai koalisi.
Apalagi mungkin oleh Megawati.
tapi dijawabkan nanti kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Bacaan politik Anda, apakah kita bisa simpulkan bahwa
Jokowi hari ini sudah betul-betul terkunci oleh partai koalisi.
Karena meminta merongrong jatah menteri, Pak Ali?
Hampir semua partai.
Menampilkan diri untuk mengunci.
Ada yang paling ekstrim bahkan misalnya.
Koalisi tanpa syarat.
Tapi dia minta satu pos yang sangat strategis misalnya gitu.
Jokowi tetap ingin tampil sebagai
Seorang tokoh yang otonom sebenarnya.
Sadar dengan hak prerogatif.
Yang memang menjadi amanat konstitusi.
Presidensialisme adalah sebuah konsep.
Yang memang presiden tidak bisa terpenjara.
Dia menampilkan diri tokoh itu.
Nah, di situlah sebenarnya semestinya.
Isyarat yang diberikan Mega.
Pada Kongres Bali ini.
Perkembangan dari semua.
Presiden terpilih dan wakil presiden.
Di situ hampir semuanya ini sekarang berlomba.
Untuk ke situ. Nah, yang harus kita jaga.
Adalah jangan sampai.
Pesan pesan politik yang
Disampaikan oleh ketua partai A.
Ketua partai B, termasuk Megawati sendiri.
Fatsun tentang pentingnya menjaga.
Yang di mana prerogatif.
Menjadi hak presiden sepenuhnya.
Nah, di situlah sebenarnya kita ingin.
Sebagai sebuah bangsa.
Yang apa ya?
Melaksanakan sistem sistem presidensial.
Dengan pesan-pesan politik tadi itu.
Nah, yang ingin saya sampaikan adalah.
Jika itu ada peluang untuk hak prerogatif presiden?
Yang betul-betul prerogatif?
Jokowi ingin terus menerus mendorong ke arah sana.
Saya percaya bahwa dengan.
Yang misalnya saja hadir di ruang kongres.
Misalnya ya, dia tidak.
Jaket merah atau.
Jas merah, tetapi memakai pakaian daerah.
Dia ingin menampilkan bahwa dia
Masih ingin berdiri di atas.
Semua kepentingan partai-partai.
Dan itulah yang terjadi.
Nah, apa yang ingin saya gambarkan adalah bahwa.
Jangan-jangan semua manuver ini.
Adalah sekuens politik.
Dari percakapan yang
Tidak selesai sebelum pemilu.
Jadi tidak ada jatah menteri.
Tidak ada visi dari partai partai, tidak ada program prioritas.
Yang penting yang.
Jokowi menang dulu.
Baru. Nah, Rebutan. Baru makanya sekarang ini rebutan. Di
Jatah yang sangat banyak dan.
Apa yang diberikan.
Isyarat mengenai membentuk.
Membentuk kabinet profesional, meritokrasi.
Anak-anak muda yang harus.
Diberi ruang untuk masuk dalam kabinet.
Itu kan sebenarnya ingin.
Mengurangi jatah partai.
Jokowi ingin bahwa programnya berhasil.
Selama 5 tahun ke depan.
Lalu kemudian dia juga bisa mengontrol.
Tidak terjadi gesekan gesekan.
Yang tidak berarti lah.
Dia mempunyai program yang sangat.
Ambisius untuk ukuran sebuah kabinet.
Yang biasanya terpenjara oleh partai.
Dia infrastruktur jalan.
Bantuan non tunai jalan, dan seterusnya.
Apa namanya, program-program yang sebenarnya.
Tidak populis seperti sebelumnya.
Tetapi itu betul betul menjadi.
Agenda partai yang.
Semestinya menjadi percakapan.
Sebelum membentuk koalisi.
Tapi yang terjadi kan sekarang.
Justru setelah menang.
Orang rebutan karena terancam.
Dengan berbagai posisi. Terancam berbagai posisi.
Sebelum saya ke Mas Silih.
Mas Budi, tadi ada sempat singgung soal.
Yang penting tidak merugikan publik.
Yang seperti apa kemudian dari tarik menarik
Koalisi ini yang bisa merugikan publik pada umumnya.
Ingin mendapat jatah menteri yang paling banyak?
Oke, jadi menurut saya.
Yang merugikan publik itu kalau penempatan.
Kalau menurut saya di endorse oleh partai boleh.
Tapi diisi oleh orang orang yang profesional.
Ambil contoh di kabinet yang kemarin.
Ada satu posisi yang sangat kunci.
Yang sangat penting ditempati oleh orang partai.
Dan belakangan ternyata.
Kemudian menjadikan satu.
Pertentangan koalisi. Saya sebut saja.
Jaksa Agung. Ini kan diisi oleh.
Dan kita melihat banyak pendekatan-pendekatan.
Dan mungkin diincar lagi begitu ya.
Sekarang diinginkan oleh.
Anggota koalisi yang lain.
Artinya di situ ada penempatan.
Personal yang bukan.
Betul betul hanya untuk kepentingan partai masing masing.
Sekarang yang saya tahu PKB juga pengen.
Karena di situ menjanjikan sebuah.
Kue konstituen yang sangat besar.
Kepentingannya bukan itu.
Tapi bagaimana memajukan dunia pertanian ini.
Sebagai sebuah sektor yang.
Bahkan menteri desa pun juga diinginkan mungkin.
Desa karena memang dananya.
Sangat besar, ada kan 1 miliar per desa.
Kali berapa desa.
Yang juga tidak kalah penting itu.
Kementerian Agama, Kementerian Pendidikan.
Itu adalah posisi posisi.
Yang selalu diincar oleh partai karena memang.
Basis konstituennya sangat besar.
Nah, tapi kalau Pak Jokowi.
Di awal pemerintahan sudah menjanjikan.
Bahwa dia di periode kedua tidak akan.
Apa pun, beban politik, beban yang lain-lain.
Kita coba pegang aja janji itu.
Pak Jokowi menempatkan person person yang tepat.
Boleh di endorse partai.
Tapi adalah orang orang yang.
Yang cocok dengan tantangan zaman.
Dan hari ini memang para partai.
Sudah mulai mengincar kursi kursi menteri tertentu ya.
Sudah mulai mengisi kursi-kursi tertentu.
Dan kalau kita lihat calonnya.
Ya lebih banyak mereka yang memang.
Aktif di partai, bukan aktif.
Di dunia yang mereka inginkan.
Jadi orang misalnya bisa switch ke.
Dari satu kursi ke kursi yang lain karena.
Mereka memang mungkin agaknya dekat dengan.
Dan itu ujung ujungnya merugikan publik.
Kalau menurut saya kalau Pak Jokowi tidak menempatkan.
Orang yang pas, yang rugi adalah.
Publik. Dan pemilu.
Yang begitu mahal menjadi.
Sebuah hajatan yang.
Hanya untuk memilih orang di posisi.
Presiden, tapi tidak.
Menjanjikan atau menyediakan harapan.
Yang baik untuk.
Perbaikan kepentingan publik itu.
Mas Silly, Anda sepakat dengan tadi
Dikatakan oleh Pak Ali kalau kemudian.
Dengan kemampuan komunikasinya Pak Jokowi.
Bisa paling tidak membuat jarak ya.
Begitu dengan partai koalisi ini?
Ya, sebetulnya itu challenge buat.
Selama ini ketika.
Jadi kan masing-masing presiden itu selalu punya.
Apa ya, stigma yang melekat gitu ya.
Kalau dulu zamannya SBY dianggap.
Sebagai peragu gitu.
Nah, sekarang kan Jokowi itu dianggap sebagai boneka.
Iya. Petugas partai bahkan dulu. Petugas
Jadi saya pikir ini saatnya.
Sekarang nih Jokowi untuk menjawab.
Bahwa dia boneka apa bukan.
Ya, walaupun sudah dikunci.
Oleh dikunci oleh.
Pernyataan Megawati gitu ya.
Tapi sebetulnya itu adalah panggung buat dia nih.
Ketika dia bisa membuktikan bahwa.
Pernyataan Megawati itu nggak benar.
Akan terlepas dari stigma.
Yang selama ini dicap oleh.
Jokowi itu adalah petugas partai gitu.
Jadi ini kesempatan sebetulnya kalau.
Jadi kalau tadi sama Pak Ali.
Apakah Jokowi akan berani apa enggak?
Kecerdasan Jokowi selama ini.
Biasanya dia mengolah.
Bahwa ketika dia.
Mengakomodasi Mega gitu.
Kemudian dia punya narasi lain nih.
Kenapa diakomodasi dan lain sebagainya.
Sehingga para pendukungnya Jokowi.
Itu tetap, oh ya udah nggak apa-apa kok ya.
Jadi kayak gitu tuh biasanya.
Itu yang harus bisa dibuktikan.
Dia harus menjawab dan saya pikir ini kan udah.
Periode kedua gitu ya. Oke, ya.
Jadi saatnya dia menjawab stigmanya bahwa dia bukan.
Dan dia menang dengan.
Margin yang sangat lumayan tebal lah ya, 13. Memang kan.
Memang bukan sebuah selisih yang.
Besar seperti waktu zaman Pak SBY.
Angka yang kecil. Angka kecil.
Mestinya dia bisa lebih kuat gitu.
Pak Ali, beban di periode kedua.
Beban lebih ringan, Anda sepakat dengan itu?
Pak Jokowi seharusnya bisa betul-betul lepas dari partai.
Karena bebannya tidak lagi perlu minta dukungan lagi.
Untuk maju lagi?
Iya, saya kira dia lebih ringan. Bahkan.
Langkah yang sekarang ini dia tempuh misalnya.
Mengundang tokoh tokoh partai.
Ke istana, bahkan mengundang SBY.
Untuk sorry AHY.
Di istana menunjukkan bahwa sebenarnya.
Dia punya leverage untuk.
Bisa tampil sebagai.
Seorang presiden penyusunan kabinet.
Yang sangat rush sekarang ini.
Sesuai dengan apa yang menjadikan.
Program dia pertama-tama.
Lalu kemudian sukses dan.
Berakhir sampai 5 tahun ke depan.
Itu yang harus kita dorong.
Kunci partai-partai yang saat ini memang.
Keras untuk memasukkan ke dalam.
Caranya bagaimana itu Pak Ali kemudian?
Segmen politik yang sekarang ini.
Di sekitar dia, dia bisa memanfaatkan hal itu.
Kelompok-kelompok profesional hampir.
Di dalam Pak Jokowi sekarang. Kubunya Pak Jokowi ya. Kubunya Pak Jokowi.
Lalu think tank yang dia pakai.
Jurubicara di berbagai forum dunia.
Masuk ke dalam, di situlah.
Sebenarnya dia bisa mengontrol.
Perilaku partai untuk tidak terlalu jauh.
Intervensi dalam proses pembentukan kabinet.
Siapa yang akan menjadi
Teringat ada yang disebut.
Sebagai rumah transisi. Misalnya.
Begitu ya. Nah, sekarang dia.
Mestinya sudah mulai mendeklarasikan.
Siapa sebenarnya yang bisa.
Kepentingan-kepentingan dia untuk mengatur semua.
Perilaku partai ini dalam konteks.
Pembentukan kabinet lebih elegan.
Kepentingan publik begitu ya. Tetapi.
Juga memakai fatsun yang kira-kira.
Diterima dalam konteks.
Hanya ada di presiden. Jangan sampai.
Jangan sampai kita terjebak dalam.
Kartelisasi partai politik, tapi.
Menjurus kepada kartelisasi.
Presidensialisme. Sambil ditambahkan oleh.
Mas Budi, mungkin analisis yang lain kita coba.
Di Menteri Pak Jokowi hari ini ya, di
Periode ini ada berapa kemudian kursi-kursi yang diduduki
Oleh partai politik. Kita coba lihat.
Perlihatkan lagi kepada Anda, mungkin kita bisa tampilkan.
Di layar atau ada di plasma di belakang saya.
Ini dia, Bapak-bapak sekalian.
Kita bisa lihat di belakang ini kursi PDI Perjuangan.
Ada empat ya, ada Menkumham di sana.
Kalau saya tidak salah, kemudian ada.
Menteri UMKM ya.
Kemudian dari PD Perjuangan?
Golkar juga di sana ada Pak Erlangga tentu.
PKB ada 3, Nasdem 2.
Nasdem 2 plus 1 Jaksa Agung.
Ini yang tadi sempat kita bahas.
Banyak gitu, P3 ada satu.
Hanura ada satu. Bagaimana?
Porsi ini apakah
Apa gimana Mas Budi? Apa perlu dirubah?
Atau gimana sebetulnya jumlahnya?
Saya kira memang kan.
Ngeklaim untuk mendapatkan.
Senjata yang lebih besar. Tapi sekali lagi.
Saya tidak terlalu.
Apa namanya, peduli dengan itu dari sisi jumlah.
Pak Jokowi menyusun kabinetnya.
Itu betul-betul dari merit.
Apa namanya, dalam.
Presiden yang berbeda gitu ya.
Untuk penyusunan pansel KPK.
Di luar dugaan Pak Jokowi.
Rasanya tidak memilih orang orang.
Yang betul betul merepresentasikan.
Gerakan anti korupsi. Nah, ini.
Bagaimana sekarang pentingnya publik untuk.
Terus mengawal nih. Yang pertama.
Kan penyusunan kabinet.
Jangan sampai sekedar orang orang.
Orang orang partai politikus.
Yang tidak memiliki kapasitas.
Atau kapabilitas untuk menempati.
Oke, boleh ya partai mendapatkan.
Berapapun jumlahnya ya.
Jatah-jatah ini ya. 4 3 2 1.
Tapi ya jangan sekedar itu gitu.
Kepentingan publik harus orang orang yang.
Betul-betul pas gitu. Jadi sekali lagi.
Kalau yang hari ini saja paling tidak.
Hari ini yang dari partai politik, sudahkah itu
Menginginkan menjawab keresahan.
Ataupun keinginan Anda?
Saya coba lihat satu kasus saja ya.
Dalam kasus beras misalnya.
Kalau kita lihat kepentingan Menteri.
Menteri Perdagangan, Kementerian.
Beberapa menteri yang lain yang partainya.
Berbeda-beda. Itu kan.
Nggak sinkron. Beda-beda, iya. Mungkin.
Orang bisa mengatakan ini adalah karena datanya.
Memang tidak satu.
Di mana-mana di Indonesia itu selalu.
Persoalan data. Nah, ini tapi yang kita lihat adalah.
Mementingkan kepentingan partai.
Diisi oleh Nasdem.
Dan yang lain-lain itu sering kali tidak sinkron.
Siapa yang dirugikan?
Publik. Siapa yang diuntungkan?
Orang orang yang pemburu rente.
Karena mereka mementingkan.
Apa bisa memanfaatkan.
Itu. Jadi sekali lagi itu.
Sangat sangat merugikan publik.
Bahkan kalau kita lihat.
Kita bandingkan dengan janji Pak Jokowi.
Tidak mengimpor beras lagi.
Karena persoalan data itu.
Yang mungkin benar atau tidak.
Kaitannya dengan partai selalu itu.
Membuat beberapa kali.
Pak Jokowi terus impor beras misalnya.
Satu contoh betapa ketika.
Menempatkan orang tidak pada posisi yang tepat.
Hanya mementingkan partai ya.
Publiklah yang dirugikan.
Dan ini saya pikir dari awal kita harus mengingatkan.
Penempatan orang orang itu.
Harus yang merit system.
Yang betul-betul memiliki kapabilitas.
Kalau itu dilakukan.
Nggak ada masalah sebetulnya.
Dan juga mampu di bidangnya.
Mampu di bidangnya gitu. Betul.
Meskipun kalau orang orang partai kan ya.
Yang penting kan manajemen.
Ahlinya bisa di Bahasanya.
Tapi sekali lagi.
Kalau nggak tepat.
Contohnya gitu. Dan saya kira itu pelajaran yang penting.
Karena Pak Jokowi kan sudah.
Tidak punya harapan lagi untuk.
Kecuali MPR nekat mau mengamandemen lagi.
Ke undang undang dasar yang asli gitu kan.
Kan suaranya sekarang udah mulai ke arah situ.
Sehingga Pak Jokowi bisa terpilih yang ketiga kalinya.
Di luar itu saya pikir.
Udahlah 5 tahun ini adalah.
Bagaimana Pak Jokowi meninggalkan legacy.
Tidak hanya infrastruktur.
Tapi juga demokratisasi yang kuat.
Pemerintah.
Ekonomi yang juga kuat.
Nanti siapa pun yang akan mewarisi.
Jadi lebih enak untuk melanjutkan.
Baik, Bapak-bapak, sekarang kita masuk ke segmen terakhir.
Nanti kita akan coba bahas.
Sejauh mana kemudian kita bisa melihat
Dalam memilih menteri menterinya.
Hari ini koalisinya gemuk sekali.
Bahkan ada yang mau tambah lagi.
Bahkan yang nggak dapat pun kata Bu Mega.
Minta juga. Nah, sejauh mana kalau independensi itu?
Dan seperti apa komposisi
Yang menurut bayangan Anda masing-masing.
Yang ideal ya kita untuk apa namanya untuk.
Sejumlah persoalan bangsa ini.
Kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali.
Anda masih bersama kami, saya masuk ke segmen terakhir.
Saya ke Mas Silih, tadi Mas Silih sempat katakan.
bukan political branding stigma lah ya yang mereka lakukan
Pak Jokowi adalah boneka dan lain sebagainya.
Di periode kedua ini.
Sejauh mana kita bisa berharap
Bahwa Jokowi betul-betul bisa.
Ketika memilih menteri-menterinya nanti.
Independensi itu kan akan kelihatan.
Kalau Jokowi bisa menempatkan.
Orang orangnya gitu ya atau.
Orang orang yang profesional di kementerian kementerian yang.
Yang strategis nih.
Itu kunci pertama karena memang.
Tadi kayak Mas Budi bilang bahwa.
Jumlah sih nggak ada masalah gitu. Tapi.
Bisa ditempati oleh orang orang profesional.
Kemudian yang kedua adalah kemudian.
Bagaimana kemudian Jokowi bisa mengakomodasikan.
Menjadi bukan kekuatan yang.
Menguasai penggunaan anggaran lah.
Itu yang kedua tuh.
Bagaimana dia bisa menempatkan menteri.
Ya udah jatahnya 4 tapi ditaruh di kementerian yang.
Yang biasa-biasa aja gitu.
Bukan strategis. Ini.
Persoalan kedua, karena ketika itu bisa.
Dilakukan oleh Jokowi, dia tidak akan.
Dengan politis. Kayak tadi pas Mas Budi bilang gitu ya.
Kasus beras impor itu kelihatan.
Sekali kan bahwa.
Karena menempatkan orang politik, dia terkunci.
Dengan janjinya sendiri yang dulu akan.
Membebaskan beras, terus kemudian.
Harga-harga murah itu akan terkunci lagi tuh.
Jadi saya pikir akan menjadi.
Adalah boneka akan hilang ketika.
Pos-pos penting itu ditempatkan orang-orang profesional.
Itu yang harusnya.
Bisa dilakukan oleh Jokowi di periode kedua ini.
Dan membuktikan bahwa ia bisa independen begitu.
Tapi kan di sisi lain kita tahu partai ini kan.
Nodongnya luar biasa.
Itu yang makanya artinya kalau ditanya.
Kemungkinannya seberapa persen, kemungkinannya.
Sangat kecil itu terjadi.
Kemungkinan sangat kecil itu terjadi karena sekarang.
Yang terjadi kan memang pos-pos penting itu.
Di perdagangan, kemudian pendidikan.
Plus Jaksa Agung itu kan sekarang semuanya rebutan.
Untuk sana. Plus BUMN itu kan.
Udah jadi rebutan tuh.
Makanya kemudian kenapa sampai.
Ada apa ya, tersurat.
Harus menang karena memang perebutan.
Di apa di.
Di ruang-ruang tertutup tuh udah
Kuat banget. Belum lagi kalau kita.
Perebutan di ruang tertutup ya.
Sebenarnya Pak Jokowi punya.
Riwayat untuk independen ya.
Misalnya apa itu, Mas?
Dalam kasus BUMN.
Bu Rini ini satu menteri yang
Tidak pernah ke DPR karena memang.
Tapi itu juga sekaligus menunjukkan.
Betapa Pak Jokowi.
Mempertahankan Bu Rini Sumarno.
Dalam posisi Kementerian BUMN.
Diganti adalah PDI.
Sejak awal pemerintahan Pak Jokowi.
Mungkin sekitar satu tahun pertama kan ada.
Pelindo dan seterusnya itu, tapi.
Pak Jokowi bisa mempertahankan.
Posisi Bu Rini sampai sekarang.
Masih menjadi Menteri BUMN.
Dan setiap kali dipanggil DPR.
Bu Sri Mulyani yang mewakili Bu Rini gitu.
Juga bisa bersikap independen bahkan.
Terhadap PDIP yang.
Mengklaim Pak Jokowi adalah.
Ya, artinya dalam hal ini.
Kita mungkin bisa berharap.
Keteguhan Pak Jokowi.
Seperti ketika Pak Jokowi mempertahankan.
Bu Rini dalam hal.
Kalau memang dia punya calon yang cukup.
Dia percaya untuk menempati.
Pos pos penting, lalu partai ingin.
Mengisi posisi itu ya dia harus.
Pertahankan dengan lebih.
Seperti ketika dia mempertahankan Bu Rini.
Dari kabinet yang sekarang gitu.
Mas Budi, dari caranya Ibu Mega.
Paling banyak ke Pak Jokowi.
Di depan publik begitu ya, di depan Kongres.
Secara terhormat kita minta bla bla bla.
Anda melihat itu apa? Cara PDIP kah?
Mencengkram Jokowi atau gimana?
Saya pemenang pemilu.
Mendapatkan posisi yang banyak ya.
Padahal kalau kita lihat ke mikro lagi.
Di PDI sendiri kan mungkin juga ada.
Faksi yang berbeda-beda.
Mungkin satu faksi mengajukan.
Calon yang lain, satu fraksi mengajukan calon yang.
Berbeda. Dan itu.
Kalau Pak Jokowi tidak teguh.
Untuk mengisi posisi posisi itu.
Kesusahan sendiri gitu. Jadi sekarang.
Kita perlu mengingatkan bahwa.
Pak Jokowi sudah menang dengan.
Dan dia memegang mandat.
Sekarang dia adalah.
Pak Jokowi sendiri dia bukan petugas partai PDI.
Apa namanya, bukan.
Perutusan dari mana gitu ya.
Berbeda dengan 2014.
2014 itu dia hanya punya PDI.
Tapi perlahan-lahan dia bisa.
P3 dengan permainan yang sangat.
Jadi sekarang hampir semua.
Partai kan dia dalam genggamannya.
Kalau Gerindra masuk dia akan menguasai.
Di DPR kalau nanti Gerindra masuk.
Dan itu adalah sebuah.
Kemewahan yang dia tidak miliki tahun 2004.
Pak Ali, Gerindra akan masuk.
Kalaupun masuk ini sebuah kemewahan baru kah?
Atau kemudian ini beban lagi?
Kemudian karena ada jatah menteri lagi yang harus dialokasikan atau bagaimana?
Kalau secara politik hitung hitungannya ya.
Yang memang sekarang ini.
Sudah menampakkan bahwa sebaiknya.
Anggota koalisi tidak bertambah lagi.
Itu yang kita tahu lah.
Ketika Prabowo diundang.
Bu Mega untuk jamuan.
Ada sejumlah kelompok yang memanggil.
Ketua partai yang lain, ada.
Jokowi punya leverage yang sangat.
Untuk bisa tampil sebagai.
Seorang presiden terpilih yang independen.
Dalam penyusunan kabinet. Nah.
Kalau ditanya lalu kemudian.
Tingkat apa kira-kira independensinya yang
Kalau saya mau.
Menyoroti, maka ada dua belah.
Pihak yang harus kita tekankan di sini.
Pertama Jokowi itu sendiri, yang kedua.
Jokowi jelas berkeinginan.
Bahwa programnya jalan.
Dia berakhir dengan.
Grace gitu ya, dengan puji.
Mewariskan legacy yang bagus untuk pemerintahan.
Tapi pada saat yang sama juga.
Dia memang tidak bisa lepas dari.
Katakanlah memberi porsi.
Pada partai-partai karena dia ingin.
Di situ sebenarnya kalau.
Meskipun seorang mewakili partai.
Sediakan SDM dari partai.
Mengambil alih tugas tugas program Jokowi.
Kalau hanya sekedar.
Asal orang partai.
Sekarang ini ada PD 4.
Tapi kita juga harus bertanya, empat apakah memang
Anggota partai atau memang.
Dia melekat dalam entah itu.
Afiliasi ke Mega.
Entah itu memang dekat dengan.
Atau justru bukan partai tapi ini afiliasi. Iya.
Jumlah menjadi tidak terbatas.
Kemudian mintanya banyak.
Tapi seberapa banyak kan proporsional independence.
Itulah yang semestinya kita pikirkan.
Sekarang. Harapan saya adalah bahwa.
Jokowi mempunyai sikap yang
Lebih independen dalam menunjuk anggota kabinet.
Presiden, bukan pada partai.
Jadi silahkan dia mewakili.
Juga. Nah, loyalitas pada presiden.
Harus menjadi.
Yang paling utama yang digambarkan.
Mas Budi tadi jelas itu bagaimana.
Kesetiaan pada partai.
Karena dia juga bermain dalam.
Itu bisa menghasilkan satu kebijakan yang.
Kita kira-kira kepentingan partai lah.
Kita harus sadar nih, 2020.

Dan semua partai akan memastikan bahwa.
Melalui birokrasi pemerintahan.
Dia bisa mengambil manfaat dari itu.
Contohnya dalam Kementerian Agama juga.
Begitu kan bagaimana seorang menteri.
Mempunyai afiliasi dengan.
Partai, lalu jual beli jabatan.
Pejabat yang di.
Di situlah sebenarnya Jokowi semestinya belajar.
Dari pengalaman berbagai.
Yang sudah terjadi.
Terjadi ya. Oke, baik, baik.
Mas Budi terakhir singkat saja.
Pos menteri mana yang sebaiknya tidak untuk?
Partai koalisi, tidak untuk partai politik.
Kayak Menteri Keuangan.
Menteri yang memang.
Membutuhkan profesional yang sangat.
Kuat untuk membenahi pertanian kita.
Pertanian ini kan sektor yang
Terpenting bagaimana menjaga.
Kemandirian pangan kita gitu.
Pos pos yang juga Jaksa Agung.
Itu lagi ya.
Menteri Desa. Jangan lagi diisi partai lah.
Itu serahkan kepada orang yang independen.
Ya profesional gitu. Karena kalau.
Penegakan hukum ini wajah pemerintahan.
Juga kan. Kalau dia.
Menunjukkan wajah partai nanti menjadi bias.
Ada konflik kepentingan dan lain sebagainya.
Tapi yang jelas adalah memilih menteri ini.
Juga jangan sampai merugikan publik kira-kira.
Masyarakat karena ini dampaknya terhadap kita.
Sampai 5 tahun ke depan.
Bahkan bisa lebih jauh lagi.
Terima kasih banyak.
Mas Budi terima kasih banyak.
Mas Silly terima kasih banyak. Pak Ari terima kasih banyak sudah hadir di Prime News malam hari ini. Sama-sama.
Mudah-mudahan diskusi kita juga bisa menjadi bermanfaat.
Dan kita kawal bersama.
Bagaimana kemudian proses pemilihan menteri.
Di kabinet Pak Jokowi ke depan ini.
dan kami akan segera kembali dengan informasi lain tetap bersama kami
Bersama kami.